Sahur di luar rumah, mungkin tempat makan di sepanjang Jalan Kramat Raya, Jakarta Pusat dapat menjadi pilihan.
Ya, di tempat ini berjajar rumah makan nasi kapau yang menggugah selera.
Sepanjang Jalan Kramat Raya, Jakarta Pusat terkenal dengan jejeran kuliner nasi kapau.
Lebih dari 15 gerai tersedia di sini.
Tak hanya ramai ketika berbuka puasa, tempat ini juga menjadi pilihan warga untuk bersantap sahur.
Fendi misalnya, bersama rombongan saudara dan temannya memilih sahur di tempat tersebut sejak awal Ramadan.
Variasi makanan dan rasa yang lezat menjadi alasannya. Yang pertama, males masak. Yang pertama, yang kedua, di sini pilihan lauknya kan juga banyak.
Lokasi ini identik dengan gerai nasi kapau.
Sejak era 1970-an. Penikmatnya pun berasal dari lintas generasi.
Namun orang kerap tak menyadari perbedaan antara nasi kapau dan nasi padang.
Jadi penyajian nasi kapau, makanan ini dihidangkan di wadah-wadah besar seperti ini.
Lalu juga makanan disusun secara bertingkat di meja.
Dan biasanya penjual ini letaknya berada di atas makanan.
Nah, ini berbeda dengan nasi Padang.
Kalau nasi Padang, hidangan ini ditaruh di etalase-etalase di dalam.
Sementara itu, menu khas nasi kapau di antaranya gulai tunjang dan tambosu dan usus sapi isi telur.
Bumbunya pun terasa khas.
Kalau nasi kapau itu kental kuahnya kan.
Kalau nasi Padang agak encer kuahnya.
Beda, rasanya beda juga.
Kalau dari segi racikannya Pak, Ibu apakah ada bumbu khusus yang membedakan nasi Padang dan juga nasi kapau begitu?
Iya, bumbunya cuman itu.
Kalau bawang putihnya banyak dikit.
Santannya banyak, bawang putih banyak.
Itulah memang enaknya.
Selama Ramadan, tempat kuliner ini beroperasi sekitar pukul 3 sore hingga selesai imsak.
Reza Ramadan, Nugraha Endrianto, Jakarta.